Syifa sakit, sekarang dia ada di rumah sakit. Aku mau kamu bawa Afif ke sini. Aku mau Afif melihat.
Kondisi anaknya. Aku nggak peduli perjanjian apa yang udah kamu buat. Tapi kalau Afif sampai gak datang,
Aku akan bongkar semua kebusukan kamu dan mama kamu ke keluarga Afif, terutama Oma Arta.
Kamu gak mau kan diusir dari rumah itu? Kamu ngancam aku, Ren?
Saatnya aku memanipulasi keadaan. Afif, Afif, Afif bangun Afif. Apa?
Sih, aku masih ngantuk. Afif, ini tentang Syifa, Afif.
Syifa kenapa sih? Syifa masuk ke rumah sakit. Syifa masuk rumah sakit. Kamu tahu dari mana? Aku
Gak mungkin bilang ke Afif kalau Reno yang kasih tahu. Aku tanya sama kamu, kamu tahu dari mana Syifa
Masuk rumah sakit. Tadi temen aku ngeliat Bella dan Syifa ada di rumah sakit, terus dia ngasih tahu aku.
Yaudah, sekarang kita ke rumah sakit.
Pak, Afif, Cynthia, ada apa? Siva, Pak. Siva masuk rumah sakit.
Afif harus menjemput Syifa, Pak.
Yaudah Afif, sekarang kita jenguk Syifa ke rumah sakit ya.
Papi berangkat ya, Pa.
Om, Tante, aku duluan ya.
Cynthia begitu panik saat tahu anaknya Afif sakit. Mungkin Cynthia mulai berubah.
Pintar ya. Ya, nggak boleh sakit ya sayang.
Kamu tahu dari mana Syifa sakit?
Kok kamu gak kasih tahu aku sih?
Udah, kalian jangan berantem. Yang penting kan Afif udah di sini.
Ya udah Afif, kamu di sini aja ya. Aku keluar dulu.
Kenapa Cynthia tiba-tiba sikapnya berubah?
Mengizinkan Afif lihat Syifa.
Cynthia tahu dari mana kalau Syifa sakit?
sintia tahu dari mana kalau siva sakit
Ya, tunggu.
Aku mau ngucapin terima kasih sama kamu.
Karena kamu udah mau jemput.

Bawa Afif ke sini untuk lihat keadaannya Syifa.
Tapi sebenarnya aku masih bingung.
Kamu tahu Syifa sakit dari mana?
Dan kenapa kamu ngebiarin Afif?
Untuk lihat Syifa.
Bukannya selama ini kamu berusaha.
Untuk dapetin Afif.
Dan kenapa kamu rela ngelakuin ini semua?
Kamu masih belum ngerti ya?
Aku kasih tahu kamu ya.
Selama ini kan kamu selalu memanfaatkan Syifa.
Untuk tetap berhubungan sama Afif.
untuk tetap berhubungan sama afif
Dan aku cukup senang sih.

Kamu mengakui Syifa itu sebagai anaknya Afif.
Tapi kamu perlu tahu satu hal.
karena gak baik untuk perkembangannya siva
Karena gak baik untuk perkembangannya Syifa.
Apalagi kalau dia tinggal sama kamu.
Yang tinggal satu atap sama laki-laki yang bukan muhrimnya.

Dan ketika aku bawa Syifa ke rumah.
Om Arta, Tante Sylvia dan

Pasti akan melupakan kamu.
Dan kamu gak akan dianggap oleh siapa pun.
Anak kamu akan jadi anak aku.
Dulu aku salah sih. Aku.
Menaklukkan Afif dan keluarga.
Keluarganya dengan cara paksaan. Tapi
Kalau kamu mau menaklukkan hati seseorang.
Kamu harus menggunakan cinta.
Dan aku akan menaklukkan hati Afif dengan cinta.
Eh, kamu masih inget gak sih?
Dulu aku pernah mau membuktikan kalau anak kamu itu bukan anak yang sah.
Tapi yang ada Afif malah ngebenci aku.
Tapi kamu lihat sekarang.
Aku jadi pahlawan di matanya Afif.
Aku bawa dia ke sini untuk melihat anaknya yang lagi sakit.
Dan kamu tahu, Bella?
Aku belajar ini semua dari siapa?
Makasih banyak ya Bella, udah ngajarin aku banyak hal.
Tolong bimbing aku untuk belajar bagaimana cara mendapatkan Afif yang seutuhnya.
Terima kasih banyak ya, Bella.
Pasti Allah akan menjaga Syifa.
Kami sudah mencoba memakaikan masker pernapasan.
Tapi ternyata tubuh Sipa tidak bereaksi dengan obat apa pun.
Kasian sekali kamu, Syifa.
Lakukan apa pun, dokter.
Supaya anak saya bisa sembuh dan sehat kembali.
Mau operasi, mau apa pun lakukan.
Yang kuat ya.
Jangan pernah sentuh anak saya.
Aku cuma mau memberikan yang terbaik buat Syifa.
Aku mau kasih dia ke dokter spesialis.
Saya percaya dengan dokter di rumah sakit ini.
Gak usah dibawa ke rumah sakit lain.
Bella, kamu gak mau kan Syifa sakit terus?
Udah biarin aku aja yang
Enggak.
Jangan pernah bawa anak saya.
Afif, tolong kamu kasih tahu Bella.
Aku tahu dokter spesialis yang bagus untuk menangani penyakit Syifa ini.
Kita tunggu aja keputusan dokter seperti apa.
Aku lebih percaya sama dokternya.
Lalu kita ambil tindakan.
Ya kan, dokter?
Ya, kami akan usahakan yang terbaik.
Terima kasih, dokter.
Lagian aku sebenarnya juga gak peduli sama Syifa.
Yang penting sekarang Afif melihat aku seolah-olah khawatir sama Syifa.
Sebaiknya kalian menunggu di luar.
Biarkan suster yang menunggu Sipa.
Jangan terlalu banyak pengunjung.
Karena Sipa tetap harus membutuhkan ruangan yang steril.
Biar saya di sini aja ya, Dok.
Saya mau menemani Syifa.
Kanur, Kanur, biar aku aja ya.
Dokter, biar aku aja yang jagain Syifa di sini.
Maaf Bu, Pak, sebaiknya semua tunggu di luar saja ya.
Mari, silakan keluar.
mungkin aku akan bantu dia
bisa gak ya
mari silahkan keluar
Saya sudah tahu masalah yang dialami oleh cucu saya.
Dia mengidap penyakit yang sama dengan neneknya.
Jadi penyakit itu akan kambuh kalau kena air terlalu lama.
Jadi tolong dokter berikan dia antibiotik.
Saya akan lakukan intravena.
Sekarang keadaan Sipa semakin membaik.
Kamu tenang aja ya.
Syifa akan baik-baik.
Aja kok.
siva akan baik baik saja
siva akan memiliki kekuatan yang sangat keras
Sampai jumpa.